Hello, welcome back. Finally, Secret at Newsroom.
Setelah sekian lama balik lagi untuk ketemu sama kalian semua.
Jadi let's start another new chapter di tahun 2023 dengan Secret at Newsroom.
Nah, seperti biasa, jadi hari ini mungkin karena it's Valentine's month, ya kan.
Love is in the air. Jadi kita akan ngomongin soal, nggak soal love, tapi basicnya soal relationship.
Kayaknya di jauh di sana semuanya tersenyum, teriris-iris gitu.
Gitu kan mungkin ada yang pernah ngerasain atau mungkin sekarang lagi ada yang ngerasain juga.
Kadang-kadang mungkin orang juga suka nggak ngerasa sadar bahwa mereka ada di hubungan yang toxic gitu.
Nah, hari ini kita akan ngomongin soal itu, toxic relationship.
Sudah hadir bersama saya. Mungkin saya perkenalkan dulu yang ada di sebelah kanan.
Apa sih aku bilangnya?
Jadi nanti mungkin Zola akan kasih perspektif, sharing perspektifnya.
Kenapa sih orang tuh ada di toxic relationship?
Nah, yang di sebelahnya Zola sudah terbebas dari toxic relationship.
Iya bener ya, gila ya.
Akhirnya sadar juga ya.
Ya, betul ya.
Mungkin aku ke Zola dulu kali.
Itu yang kadang-kadang mungkin definisi pemahamannya berbeda-beda setiap orang.
Itu harus kita pahami dulu nih bareng-bareng.
Perbandingannya begini ya, kalau healthy relationship dan toxic relationship.
Healthy relationship itu pasti bawaannya itu seneng.
Happy makes you grow juga.
Tapi toxic relationship malah sebaliknya.
Toxic relationship itu lebih kitanya jadi lebih mundur.
Jadi berasanya di diri kita, kita jadi lebih mundur.
Jadi anxious, satu mungkin.
Terus udah gitu jadi apa, kita di situasi yang kitanya nggak jadi diri sendiri.
Yang paling gampang melihat apakah kita di toxic relationship.
Itu adalah kitanya nggak jadi diri sendiri.
Terus apa pun yang kita lakukan tuh jadi kayak dikontrol gitu ya.
Terus kemudian juga.
Dikontrol oleh perasaan sendiri atau dikontrol oleh si pasangan ini?
Situasi dan pasangan.
Bisa, karena sebenarnya kalau kita ngomongin toxic relationship,
Ada orangnya yang memang toxic.
Ya, orangnya yang toxic dalam arti kata behaviornya yang memang toxic.
Atau memang sebenarnya environment yang bikin memang toxic?
Tapi pada dasarnya toxic relationship itu lebih
Bikin kita jadi lebih, kitanya nggak enjoy ourselves lagi.
Terus kitanya jadi lebih apa ya, mundur.
Yang harusnya mungkin kita jadi lebih grow.
Ini kok jadi lebih mundur gitu.
Terus kitanya mulai jadi udah nggak, sanity-nya itu udah nggak ada gitu loh.
Ngerasa, kok gue jadi, kita jadi mempertanyakan sanity kita sendiri gitu loh.
Lebih ke sana sebenarnya toxic Ya, kalau
Ngomongin soal toxic, ya itu kan racun ya.
Tapi somehow, ini nggak curhat ya.
Gak apa-apa loh, Kak.
Nggak apa loh, Kak.
Maksudnya kadang-kadang gini, orang tuh kadang-kadang suka nggak ngerasa kalau dia tuh ada di toxic relationship.
Kayak ya nggak tahu gitu.
Nggak kayak kesirep aja.
Iya nggak sih?
Pertanyaannya adalah sebelumnya apakah kamu pernah di healthy relationship?
Kamu.
Karena biasanya gini.
Orang yang mereka tidak pernah di healthy relationship, mereka pasti nggak akan tahu.
yes gak ada perbandingannya
Perbandingannya tuh nggak ada gitu.
Dan ketika mereka selalu di toxic relationship dan masuk ke healthy relationship, buat mereka itu sesuatu, kok ini aman banget.
Flat banget tuh bener.
Flat banget gitu.
Nggak ada ups and downs yang nggak kayak roller coaster.
Sementara ketika kita ngomongin toxic relationship itu kan dinamikanya up and down, up and down.
Pas masuk ke healthy relationship, dianya pun ngerasa mungkin aman.
Kok nyaman-nyaman, kok nggak ada bumerang apa-apa gitu ya.
Mereka create drama sendiri.
Itu yang udah ada gitu.
Jadi toxic relationship itu emang ngebikin kita tuh jadi totally mundur dari yang kitanya tuh udah ada.
Paling nandain itu paling gampang tuh seperti itu.
Joy-nya udah nggak ada, happiness-nya udah nggak ada.
Itu udah gone semuanya pasti kan.
Kita juga punya catatan nih.
Tanda-tanda toxic relationship nanti mungkin juga kita bisa lihat ya.
Mudah cemburu, kekerasan fisik, nggak jujur, posesif berlebihan, minim apresiasi, so manipulatif.
Terus nyimpen rasa benci dan kontrol.
Kamu dulu gitu?
Aku langsung aja.
yang mana dari satu dua tiga empat lima enam tujuh delapan sembilan itu
4, 5, 6, 7, 8, 9 itu.
Hampir semuanya ya, tapi memang kalau aku tuh lebih verbally dulu ngalaminnya.
Tapi in the end akhirnya karena kan dia kayak snowball effect ya. Ya.
Nah, aku tuh kalau nggak salah dulu, aku sampai lupa ya, dari aku. Berapa lama?
Dan sedihnya tadi ngomongin perbandingan, makanya aku kan terjadi itu di pacar, ibaratnya.
Pacaran pertama lah.
Sampai aku kuliah.
aku udah lupa
aku udah lupa
aku udah lupa
aku udah lupa
Udah.
aku udah lupa
aku udah lupa
aku udah lupa
aku udah lupa
aku udah lupa
aku udah lupa
aku udah lupa
aku udah lupa
Aku dengan.
soalnya kebanyakan infected lah

Dan sedihnya adalah.
hal itu kebetulan dokumentasi
nah masih di perenggan
Dimulainya dari awalnya kecil-kecil.
Dulu lama-lama.
Makin akhirnya terbiasa. Berapa lama?
Kan. Berarti berapa?
Kali ya. 6 tahun.
Pacaran ya? Lama ya? Yes. Hah? 6 tahun? Tapi mostly. Yes.
6 tahun itu verbally abuse atau ada physical.
Abuse. Ada physical juga.
Kayak Ada physical.
Ada some parts, tapi.
Nah, kenapa aku
Aku ada sisi bersyukurnya juga bisa merasakan itu.
Nah, itu aku nggak tahu itu udah toxic apa enggak.
Tapi seenggaknya itu yang menjadi bekal buat aku, menjadi perbandingan bahwa.
Sekarang aku baru saja menikah.
Dan akhirnya aku ngerti.
This is healthy relationship.
Makanya tadi Kak Zola bilang.
Karena kita di depan teman kita.
Harusnya sama juga di depan pasangan kita.
Yang terjadi dulu adalah tidak bisa memiliki teman yang lawan jenis misalnya.
Itu akan sangat susah.
Banyak acara, banyak pekerjaan yang akhirnya harus aku batalkan.
Atau rencana sekedar datang ke ulang tahun sahabat gitu?
Akhirnya aku cancel karena daripada itu jadi masalah dan di depan orang.
Jadi kita tuh selalu susah.
6 tahun lo betah.
Tapi kamu ngerasa nggak sih dulu tuh itu nggak sehat? Karena kita hidup
Dan biasanya selama 6 tahun di dalam toxic relationship itu pasti kata putus udah banyak banget.
Dan kata maaf, memaafkan itu pasti udah banyak banget.
Tapi terlebih yang bikin kita stres dan nggak bisa lepas adalah ancamannya.
Jadi kita hidup di bawah.
Pada saat itu maksudnya ancaman yang lebih kayak.
Lu putusin gue bunuh diri aja gitu.
Atau gue kabur. That part.
Pokoknya ancaman yang dia tahu sesuatu yang kita akan dengernya, jangan-jangan gitu.
Jadi itulah yang dimanfaatkan terus-menerus, ketika itu works sekali dia pakai itu.
Ketika nanti itu udah nggak works, dia tambahin lagi tingkat ininya.
Rata-rata kayak gitu.
Ada momen yang dia bisa nungguin di depan rumah dan dia tidak pulang-pulang.
Pada saat itu kan dia bisa kita bilang mungkin dia tidak sehat ya, dalam keadaan tidak sehat.
Tapi kan orang-orang sekitarnya itu kan sadar dong, Zola, ya.
Family, mungkin brother, sister atau apa, sahabat ya kan, teman pergaulan. Yes.
Itu kan pasti ngingetin kamu kan?
Pada akhirnya mereka sampai capek sendiri.
Capek sendiri, capek sendiri.
Karena kan ya balik lagi kayak tadi kakak bilang, emang nggak diingetin?
Emang mereka nggak aware.
Nah, tapi balik lagi.
Makanya kita berani keluar.
Kata, gue mau udahan, gue nggak bisa lagi.
Tapi ketika kita dapetin tuh ancaman, kitanya gila banget.
Gimana sih kayak kita tahu hidup orang ini tuh ada di tangan lo.
Lo salah ngomong dikit, rasanya seperti itu pada saat itu ya.
Pada saat itu seperti itu.
Oh, jadi kayak ada ngerasa ketakutan ya? Ketakutan.
Ketakutan karena jatuhnya.
Untuk pisahkan.
Betul, satu untuk pisah kebiasaan.
Tapi kalau aku pada saat itu yang ada itu aku kepikiran.
Bisa mikirin orang ya.
Gitu. Pada saat itu yang bikin aku jadi berat.
Itu mostly memang kayak gitu ya, Zo?
Iya, karena gini, dan balik lagi ya, tergantung.
Karena apalagi kalau misalnya memang ketemu dengan yang narcissistic personality disorder.
Dan itu akan ada manipulatif, yang ada malah kitanya yang dibikin gila gitu ya.
Kalau ketemu dengan yang memang karakteristiknya atau mereka itu NPD gitu.
Yang tadi ada ancaman atau kalau enggak being manipulatif yang parah.
Akhirnya kita mempertanyakan, ini gue yang gila atau gimana?
Dan ketika putus.
Padahal udah jelas dia nyanyi. Iya.
Dan ketika putus pun juga masih ada.
Tuh jembrengannya yang lain-lainnya gitu.
Maksudnya nggak selesai.
Pasti masih ada drama-drama yang lain ya ketika putus.
Kita ngomongin yang memang mereka NPD dan beberapa di toxic.
Apalagi mereka tidak diterima diputusin misalnya.
Situasi putus itu sendiri gitu.
Pasti akan ada di posisi.
Walaupun dia kalau di kasusnya Glojas, dia nggak cuman verbal, tapi juga physical abuse.
Pasti banyak dong teman-teman curhat.
Aduh, gue lagi ini nih.
Atau pasangan gue selingkuh.
Misalnya gitu ya.
Teman kita mungkin udah ngasih tahu.
Tapi kitanya nggak realize itu.
Kitanya nggak realize kalau ya gue tahu sih, tapi gue masih mau.
Karena memang udah terbiasa di situasi yang seperti itu gitu.
Itu yang udah susah.
Untuk sulit untuk keluar itu susah ketika memang lu udah nyaman di posisi ya it's okay.
Apalagi kalau berpikirannya, gue mau nyari ke mana lagi gitu.
Itu sih lebih.
Kayak ada mungkin ketakutan di diri kita.
Yang ngerasa gini, apakah gue tuh deserve gak sih orang lain?
Masih ada nggak sih orang yang tulus banget yang mau membangun healthy relationship dengan gue?
Atau kayak, oh, starting from zero itu kan melelahkan kan.
Ya, dan lebih apa ya?
Kenapa bisa sampai di titik itu juga dan kenapa itu melekat?
Karena tiap contoh misalnya berdebat apa segala macam, perkataannya kan sangat-sangat kasar ya.
Yang benar-benar tidak bisa kita ucapkan di sini gitu.
Cuman akhirnya dengan kita disiram itu terus hampir tiap hari.
Akhirnya kita melihat citra diri kita tuh jadi sangat-sangat jelek.
Makanya itu juga mungkin yang membuat akhirnya kita kayak redup, kayak mundur.
pakestimnya jadi hilang
Makin ngeringkuk gitu.
Ada di kadar mana sih, Zul, ketika kita tahu itu tuh toxic?
Maksudnya gini, kalau misalnya tadi kan base di infografis kita kan grafis kita ngejelasin soal cemburu.
Cemburu itu kan perlu dong dalam satu hubungan.
Itu kontrasepsi tidak perlu.
Posesif tidak perlu, Mbak.
Cara kita tahu yang paling gampang.
Wah, ini udah nggak sehat nih gitu.
Jadi sebelum ini kebablasan, kita coba deh gitu untuk benerin.
Kalau masih bisa dibenerin.
Sebenarnya kita bisa reflect ke diri kita sendiri.
Sebelum relationship, lo nya seperti apa?
Ketika masuk ke relationship, lo nya maju apa lo mundur?
Atau lo bebas berekspresi nggak?
Ketika mulai nggak bebas berekspresi.
Berekspresi.
Terus kemudian juga untuk ngomong nggak bisa.
Karena kan banyak kan.
Karena aku sendiri pun juga pernah ngalamin di toxic relationship.
Nah, dan itu pun juga aku nggak, aku orangnya frontal.
Ketika ketemu dengan pasangan yang memang aku nggak bisa bersuara.
Nggak bisa bersuara maksudnya ya suara gue nggak diterima.
Intinya gitulah.
Sementara kan orang harusnya bebas berekspresi dong.
Di situ tuh harusnya udah aware kalau something wrong with our relationship.
Jadinya self awareness itu penting banget.
Tapi kalau misalnya memang kita nggak tahu.
Kontrol tuh apa-apa harus dikontrol segala macam.
Kitanya kan jadinya nggak bebas berekspresi juga.
Kalau misalnya ternyata kamu pergi sama teman-teman, aku ikut.
Ngikut mulu gitu kan ya.
Mulu.
Satpamnya ikut.
Gak bisa jauh.
Mau jadi bodyguard atau mau jadi pasangan gitu kan ya. Aduh. Aduh.
Jadi harus dilihat dulu.
Dan itu tuh sebenarnya kalau kita ngomongin toxic relationship,
Dari awal kita membiarkan itu terjadi.
Oh ya udahlah, it's okay, nggak apa-apa. Memberi ruang.
Oh, ya udah deh, nggak apa-apa.
oh begini lagi
Oh, begini lagi.
Ya udahlah, it's okay.
Namanya juga pacaran.
Kayak gitu tuh? Jadilah.
Iya, karena selalu mengiyakan. Kita.
Jadinya nggak ada respect ke diri sendiri.
Itu sebenarnya bisa dicegah di awal pacaran.
Atau misalnya kayak kamu gitu.
Kamu udah menikah kan? Ya.
Mungkin kamu bisa diomongin dari awal ke pasangan kamu, ke suami kamu.
Bilang kalau anyway aku tuh nggak suka ya dibentak misalnya.
Aku nggak suka.
Kalau misalnya deal breakernya apa?
Kalau misalnya ternyata deal breakernya kamu adalah KDRT, kamu bilang deal breakernya KDRT.
Kalau misalnya terjadi KDRT, kita done.
So dari awal itu udah harus diinfo, dikasih tahu.
Jadi nggak nunggu sampai kejadian dulu gitu kan maksudnya kan? Ya.
Iya, nggak nunggu sampai kejadian.
Kalau misalnya perselingkuhan itu adalah deal breakernya kamu, kamu bilang, kasih tahu.
Jadi banyak orang dan banyak pasangan mereka tuh nggak ngomongin tentang perselingkuhan.
Tentang si cheating itu sendiri.
Infidelity itu akan terjadi dalam
Dibayar di awal tuh semua.
Manis-manis melulu.
Dan dipikir ya udahlah ya, namanya relationship gitu.
Pasti ada begitu.
Relationship itu bukan begitu.
Relationship itu ya memang harus dua-duanya saling add values.
Kedua-duanya, bikin grow, bikin happy.
Bukan bikin susah.
Pas waktu itu, kan 6 tahun ya?
Ya, kurang lebih Kamu pacaran ya?
Di tahun keberapa atau pada saat kapan gitu kamu kayak
Ini udah nggak bener banget, udah ini, this is the last time.
Nah, seringnya adalah karena putus nyambung, sering banget tuh kayak this is the last time.
Tapi lanjut lagi karena itu.
Tapi yang paling puncaknya adalah ketika rasa itu otomatis mati.
Jadi yang tadi aku bilang snowball effect-nya makin parah.
Jadi ibaratnya mungkin karena udah beda SMA, terus udah beda kampus.
Jadi kan Oh, karena dari SMP ya?
Jadi apa namanya, kita juga ketemunya juga nggak sesering itu.
Tapi ketika berantem semakin besar dia.
Kesimpan, makin gede lagi sampai yang terakhir adalah sudah keluar kata-kata kayak habis kamu malam ini gitu.
Dengan mengeluarkan satu benda lah di jalan.
Ibaratnya dia lagi kumatnya dia lah ya gitu.
Itu kamu ada posisinya berdua, lagi berdua?
Nah iya, makanya sampai sekarang tuh aku traumanya adalah aku nggak bisa dalam mobil yang dalam posisi agak sedikit mengebut.
Terus aku nggak bisa juga misalnya denger kita lagi even lagi bercanda nih gitu.
Terus ada yang bak gitu.
Wah, dar gitu.
Oh, padahal bercanda.
Itu pasti biasanya tuh air mata tuh langsung gitu, ada langsung kayak mau nangis gitu sama nyes.
Ke-trigger pada akhirnya.
Ada trauma-trauma yang belum selesai gitu.
Tapi kalau sama orang ini, basically aku udah untungnya ya dikasih resolution lah.
Karena pada setelah putus itu setahun atau aku lupa jelang berapa lama dia telepon dan dia minta maaf.
Biasanya aku udah sempat apatis duluan.
Kirain kayak biasa kan mereka akan.
Ya, minta maaf dulu, nangis dulu.
Tapi ternyata ada maksud untuk balik lagi sama kita.
Tapi untungnya pada saat itu benar-benar dia minta maaf.
Dan dia bilang, gue nggak ada maksud apa-apa.
Gue bener-bener cuma minta maaf karena gue sadar separah apa gue udah bikin lo dari dulu sampai sekarang.
Dan gue yakin nih traumanya lo bisa bawa sampai ya sampai nanti.
Sampai lo tua gitu mungkin.
Gue bener-bener minta maaf.
Dari situ tuh bener-bener kayak dikasih plong yang deng gitu.
Makanya even setelah itu sempat ketemu lagi udah total.
Biasa aja, kayak emang udah orang-orang yang

So hopefully ya kita doain yang baik.
Tapi aku tahu satu hal yang aku selalu bilang sama temen-temenku.
Memperbaiki orang lain bukan tugas kamu.
Karena rasanya biasanya dulu kayak, ah, mungkin kalau bukan gue yang ngurusin siapa lagi ya.
Balik lagi gitu.
You handle yourself aja belum bisa. Berasa ya? Berasa.
Kenapa harus gue yang bahas ini sih?
sekarang sudah bukan tahun jatuh
Kamu mengakui trauma itu kan masih ada?
Begitu kamu sekarang sama suami kamu ini pacarannya berapa lama?
Oh, jadi langsung setelah itu kah?
eh atau ada orang lain
Jadi Ada. Orang lain?
Tapi itu kayak relationship yang itu juga merubah tuh.
Jadi toxic tuh nggak selamanya all about verbally juga ya sebenarnya.
dengan merubah diri itu tuh
Dengan merubah diri itu tuh ada.
Jadi kayak setelah itu jauh lebih kerasa nih.
Aku yang kecintaan sampai akhirnya teman-temanku pun nyadar.
Kok personality lo berubah juga nih gitu.
Karena kan setelah aku baru keluar dari yang 6 years itu.
Aku nggak tahu nih sebenarnya, udah sampai lupa kan jati dirinya seperti apa.
Trauma nggak nyari orang baru? Ketemu orang yang sangat-sangat aku suka.
Kenapa? Trauma nggak nyari orang baru?
Ketemu orang baru.
Maksudnya untuk nggak untuk memutuskan untuk pacaran dulu ya?
Tapi maksudnya untuk.
Ujung-ujungnya kayak gue bisa percaya nggak sama orang ini gitu.
But at the end of the day kita juga punya apa ya?
Sisi yang kayak, ah ya udah deh gitu.
Karena kan dulu kan even kalau misalnya kita defensifnya.
Dia kasar nih misalnya.
Itu tuh ngebawa loh personality kita jadi ikut kebawa.
Personality yang banyak.
Yang dari kita dorong, dari kita lemes sendiri udah pasrah.
Tapi kayak semua nggak ngefek sama.
Sekarang kamu ngerasa nggak?
Udah balik lagi.
Banget, karena bener-bener lepas dari relationship itu, Kak.
Ngerasa kayak semua gerbang kebuka gitu.
Semua dari dulu kan pasti kuliah ya.
Terus tiba-tiba aku.
Mungkin lebih dekat dengan keluarga.
Ya kan hangout dan.
Karena dulu kayak nggak bisa.
Karena soalnya kan kita namanya kita di relationship.
Itu ngefek ke pikiran kan.
Jadi apa pun yang kita lakukan.
Keluarnya pun juga pastinya nggak positif.
Ngefek ke semua kerjaan.
Jadi semuanya itu berasal dari rumah.
Kalau misalnya, makanya banyak yang mereka misalnya hubungan suami istrinya.
Atau mereka yang menikah?
Tapi ternyata udah mulai kolaps lah misalnya.
Atau nggak sehat.
Pasti kerjaannya juga nggak oke.
atau kalau gak mungkin ya
Mikir semuanya.
Atau yang pacaran aja gitu, toxic relationship.
Atau lagi berantem.
Pasti ganggu kerjaan.
Itu udah pasti.
Karena memang ngefek ke kitanya gitu.
Makanya penting banget.
Kita itu ketemu dengan orang yang sebenarnya bisa.
membantu kita untuk tumbuh juga.
Untuk grow juga gitu.
Healthy relationship itu beneran membuat kita jauh lebih better juga.
Deal dengan trauma itu?
Yang paling penting adalah kalau untuk deal with trauma,
Itu ngebantu banget.
Kalau dulu tuh orang selalu bilang kalau pergi ke terapis,
Itu berarti ah, something wrong, lu gila gitu ya.
Kita tuh namanya manusia, kita butuh orang ketiga.
Dalam hidup kita.
Untuk ngebuka pikiran kita juga gitu.
Kayak misalnya aku.
Aku pun juga butuh terapis juga.
Karena mereka udah deal dengan orang dong.
Asupan cerita dari orang-orang.
Secara nggak langsung mungkin mempengaruhi diri kita.
Karena kan untuk memulai suatu hubungan.
Kitanya kan harus selesai dulu dengan diri kita.
Bukan yang memang tiba-tiba
Tapi lu nya lebih aware aja.
Lebih ke sana.
Jadi penting banget untuk pergi ke terapis.
Untuk ngelihat, oh ternyata isu gue tuh udah di sini.
Jadi itu membantu kita juga untuk berhubungan dengan pasangan juga.
Dan diri kita juga gitu loh.
Begitu juga pentingnya support system.
Selain apa, tangan si tangan ketiga yang terapis itu. Support system,
Expert ya pasti ya.
Support system dari apa, keluarga, dari sahabat, lingkungan terdekat itu.
Itu sebegitu ngaruhnya.
Dan di aku pun juga.
Kayak misalnya di service aku.
Ketemu ngobrol dulu nih sama klien.
Ketika aku tahu ada baggage yang buat aku ini akan agak berat.
Untuk mereka melakukan hubungan.
Dan aku tahu dia harus pergi seeking therapist dulu.
Ya udah, aku akan suggest untuk better you seeking therapist dulu gitu.
Tapi kalau misalnya hal-hal yang nggak terlalu related to trauma,
Let's say misalnya untuk build trust lagi gimana.
Yang gitu-gitu loh.
Jadi penting banget sebenarnya kita punya support system in terms of friends.
Atau kalau enggak professional help.
Jadi No. Jangan membuat pagar border apa tembok besar banget di kita. No.
Gue bisa sendiri itu tuh. No Way.
Terima kasih loh.
Iya itu. Menormalisasi apa pun yang kayaknya gue denial ya. Karena pada dasarnya
Karena pada dasarnya nggak ada orang yang bisa hidup sendiri kan.
Aku pun dulu juga begitu.
Dulu aku berpikir udahlah bisa, maksudnya ngerjain semuanya sendiri gitu.
Tapi itu tuh sebenarnya it's a trauma response.
Ke yang sekarang gitu loh.
Ya, kadang-kadang itu juga kita nggak realize ya.
Maksudnya mungkin entah kita sadar atau tidak sadar.
Ingat atau tidak ingat dari masa kecil kita yang membawa.
Sebenarnya itu menyumbang sepersekian persen dari itu ya. Pasti.
Zola sama Glojas, aku mau kasih lihat dulu.
Ini ada polling dari CNN.
Kalau ada temen yang lagi ada di relationship yang toxic itu.
Apa sih hal pertama yang kamu lakuin gitu?
Ada yang bilang menjauh perlahan.
Tapi itu kerasa banget.
Bener, kerasa banget.
Untung pas aku toxic nggak ada yang menjauh.
Udah gue bilangin.
Terus habis itu ada next opini dari Your Julie, Your Julie.
Nasehatin dan bantu dia cari cara buat keluar dari hubungan tersebut.
Kemudian nyuruh putus, itu pasti kayak udah di orang udah ribuan kali kayak ngomong.
Kalau di dunia pertemanan kita tetap temenan, tapi cuek dengan masalah hidupnya.
Jadi memang ada orang-orang yang ya apa ya bilangnya antipati atau.
Lebih ke nggak mau ribet mungkin ya.
Sebenarnya ada yang memang karena nggak mau ribet.
Ada yang memang karena berpikir that's mereka setting boundaries.
Itu bukan urusan gue gitu.
ada yang memang
Ada yang memang karena mereka ngelihat.
Lu udah berkali-kali dan gue udah bilangin.
Tapi ternyata lo nya juga nggak mau Berubah. Capek deh.
Gitu loh.
Nah, karena hal itu sementara kan.
Kalau orang suka bilang, "Ya tapi kan I need help."
Tapi sementara kita udah ngasih tahu.
Tapi kan kita nggak bisa ngebantu kalau orangnya sendiri nggak mau dibantu gitu.
Jadi kita tuh cuma bisa membantu orang yang sebenarnya memang mereka tahu.
Tapi kalau mereka nggak merasa butuh bantuan dan mereka nggak mau merasa ada perubahan, ya mereka pasti nggak akan mau gitu.
Artinya gini, trauma itu membekas iya, tapi bisa di.
Nah, ketika kamu Glojas sekarang waktu itu pacaran sama suami kamu.
Kamu pasti open.
Langsung open atau?
Jadi setelah itu aku belajar bahwa sepeka-pekanya orang nggak akan ada yang tahu diri kamu sendiri selain diri kamu sendiri.
Bahkan kita aja kadang suka nggak tahu diri kita sendiri seperti apa.
So aku nggak bisa berharap orang lain bisa tahu lo lagi kenapa.
Atau dia nanya duluan.
Jadi dari awal, dan untungnya aku pun ketemu sama, karena dia partner aku juga di dalam bermusik dan lain-lain.
Jadi kita dari awal kan harus sudah berteman, tapi ketika itu udah melangkah ke relationship yang di mana aku banyak trauma juga di situ.
Dan untungnya dia menjelaskan segala macam hal yang sudah dia personality-nya seperti apa.

Seperti apa. Aku.
dia juga ngerti apa itu

sifatnya seperti apa
Ngomong kayak
Lo mau terima gue nggak atau ada yang bisa kita
Jadi semuanya tuh diomongin di awal. Ya.
Jadi aku udah tahu ketika aku pacaran sama dia.
Oh, dia orangnya seperti ini.
Dan dia bilang.
Jadi sorry banget, tapi aku belajar, mau belajar untuk keadaan dia emang.
Benar-benar melakukan itu.
Apa pun yang kamu ingin aku lakukan atau kamu harapkan aku melakukannya.
Dan akhirnya itu dulu susah banget tuh buat aku.
Karena kan dulu dalam menyampaikan segala sesuatu aku tidak terbiasa.
Karena kayak dipaksa untuk bungkam.
Lo nggak usah ikutin gue aja.
Ibaratnya rasanya seperti itu.
Jadi ketika dibolehkan untuk menyampaikan itu.
Rasanya masih susah.
Kayak orang belum belajar ngomong.
Jadi akhirnya disuruh belajar ngomong lagi gitu.
Tapi akhirnya ketika udah ngerasain sekali.
Tapi ada di fase aneh.
Ada di fase yang aneh, ya. Tuh.
Karena kan terbiasanya nggak seperti itu relationship-nya. Iya.
Dan pada akhirnya karena mungkin teman juga.
Jadinya semua kita ketawain bareng-bareng.
Seru-seru aja, eh nggak kerasa 5 tahun, nggak kerasa sampai nikah.
So itu yang aku bilang.
Nggak pernah nggak ada yang nggak mungkin selama kitanya mau coba dan mau buka diri juga gitu.
Dan segala sesuatu memang komunikasi itu penting banget.
Cara kita komunikasi.
Intonasi itu tuh penting banget.
Jadi kalau salah bisa bumerang ke sebelah sana.
Jadinya pointing ke sebelah sana.
Akan jadinya bumerang ke kita, blaming.
Jadi harus aware dengan yang kita rasain apa.
Karena memang itu butuh butuh butuh apa ya namanya ya?
Sebelah sananya pun juga begitu.
Tapi kalau sebelah sananya terbiasa dan nggak mau mendengar,
Definitely kitanya akan susah untuk ngomong.
Tapi kalau misalnya dari awal kita komunikasikan, aku tuh nggak bisa loh.
Kalau misalnya kita berantem dan bentak-bentakan, aku tuh paling nggak bisa.
Dan aku nggak akan bentak kalau kamu nggak akan bentak.
Misalnya gitu, aku nggak suka bentak.
Jadi dari awal itu memang udah dikasih tahu.
Kamu kan pasti ada momen-momen ke-trigger.
Nah, ketika ada momen ke-trigger.
Toh kamu tinggal bilang aja, kayak aku juga biasanya juga gitu.
Wait, tar dulu. Kayak aku ke-trigger deh.
So you aware with yourself juga gitu.
Bukan karena pasti yang akan sebelah sana nanti bingung.
Lo kenapa sih? Kamu kenapa kok tiba-tiba gini?
Nggak tahu harus ngapain nih gitu.
Tapi dengan kita ngasih tahu, ntar dulu, aku lagi ke-trigger.
Dengan begitu sebelah sana jadi oke, kenapa?
Jadi sama, it takes two to tango.
Ketika misalnya pasangan kita pun merasa kalau dia lagi ke-trigger.
Dan kita kasih safe space.
Definitely dia pasti akan ngelakuin hal yang sama.
Karena dia tahu rasanya dikasih safe space itu gimana.
Nah, ketika ini ada juga banyak orang yang rasa gini.
Dia udah selesai, udah lewat, udah putus gitu dari hubungan si toxic itu.
Tapi kan trauma itu masih ada.
Kemudian agak susah membuka diri untuk berboro-boro pacaran.
Kenalan sama orang tuh kayak enggak deh gitu.
Kayak gue sendiri aja.
Kan pasti banyak yang kayak gitu kan.
Karena saya juga begitu maksudnya.
Ini saya dan orang-orang maksudnya.
Gak apa-apa, Kak Tiffany.
Enggak, tapi maksudnya gini, bagaimana bisa meyakinkan diri kita bahwa kita bisa.
Dan sudah saatnya untuk bertemu dengan orang lain, membuka diri, open yourself gitu.
Untuk membalikan jati diri kita.
Mungkin balik lagi, kalau aku tuh selalu bilang paling penting untuk kenal dengan diri kita.
Kalau aku biasanya selalu bilangnya begitu.
Banyak orang yang mereka taunya hanya aku mau punya pasangan.
Tapi sementara ketika ditanya mau punya pasangan untuk apa, buat apa gitu loh.
Tahu nggak sebenarnya karakter atau personality yang mau dicari seperti apa gitu.
Tapi kalau misalnya kitanya nggak tahu dengan diri kita sendiri.
Your values, terus udah gitu your wants, your needs, semuanya nggak tahu.
Dan kita mau nyari pun juga pasti akan random.
Dan kita nggak tahu boundaries kita apa aja, our deal breaker kita apa aja.
Ketika ketemu dengan orang yang mungkin as simple as contohnya aja yang paling gampang adalah
Ternyata kamu tipe yang value freedom.
Dan kamu ketemu dengan orang yang sebenarnya buat dia freedom itu nggak bisa.
Namanya relationship harus bareng.
Harus ini. Nah, itu akan susah.
Nggak akan align dan pasti akan growing apart.
Paling penting adalah dan selalu percaya kalau there is a lot of singles out there yang masih good quality.
Dan kalau misalnya kita berpikiran, aduh, nanti kayaknya nggak dapetnya yang begitu lagi.
Jadinya kita menstereotype diri kita, stereotype orang.
Nggak mungkin dari satu di antara tumpukan jerami itu nggak ada yang nyangkut satu.
Masih banyak ikan di laut.
Makanya istilah the one itu kan sebenarnya nggak ada.
Karena banyak, the one itu banyak gitu.
Catat semuanya, tidak ada doang.
There's no such a thing as perfect juga gitu.
Nah, ini mempengaruhi perspektif kamu terhadap hubungan, definisi hubungan dan menjalani sebuah hubungan. Gitu.
Termasuk dalam mencari pasangan tidak?
Sangat, ya, sangat sih sebenarnya.
Makanya kemarin sebelum menikah pun pasti ada ketakutan yang luar biasa.
Karena kan ketika udah masuk ke pernikahan udah beda lagi ya.
Level seriusnya beda, kehidupan akan berbeda.
Apakah akan ada yang berubah dari 5 tahun aku pacaran ini?
Yang 5 tahun aku bahagia, ketika menikah jangan-jangan, jangan-jangan, jangan-jangan.
Jadi banyak banget tuh jangan-jangan di kepala gitu.
Nah, ujung-ujungnya itu tuh yang dikomunikasikan.
Jadi sebenarnya sih kalau dari aku.
Yang aku rasakan adalah ketika kita udah ketemu pasangan yang tepat.
Dan dia terlihat mau ada usahanya juga sama-sama nih.
Jadi bukan cuma dia doang, tapi aku juga gitu.
Aku belajar mengungkapkan, aku belajar untuk tidak emosian gitu ya.
Karena kan dulu emosi itu terpancing banget dari dulu ya.
Atau mungkin darah Batak juga nggak ada yang tahu ya.
Tapi enggak, tapi karena ya karena ketika pencarian jati diri kan waktu SMP, SMA itu kelatih banget. It's in the blood.
Jadi aku mendapatkan cowok yang sabar banget, so I really appreciate that.
Dan lebih kayak badut ya, ngelawak terus hidupnya.
Jadi, nah itu yang aku tahu bahwa akhirnya. Good for you loh.
Ketika aku Bring joy.
Yes, ketika aku balik lagi, oh, this is what I need.
He is what I need gitu.
Not what I
Want. Not what you want, kita pernah bahas ya kalau nggak salah waktu itu. Benar.
tapi benar butuh dan ingin
Tolong dibedakan, kadang-kadang need and want itu adalah dua hal yang berbeda. Betul.
Ibaratnya kayak kalau makanan tuh apa ya, kita maunya pengen makan.
Nasi goreng pinggir jalan gitu kan.
Sebenarnya yang kita butuhin kan ya.
Fiber Apa? Nah.
Benar. Jadi pada akhirnya ketika aku look back lagi sebelum akhirnya memutuskan untuk oke menikah,
Look back lagi, oh iya ya, dikasih ya sama yang di atas gitu.
Bener-bener apa yang kita butuhkan, bukan apa yang kita mau gitu.
Atau mungkin gini ya, once you get released sebenarnya.
Apa energi itu kayak.
Iya. Ya, ketika kita energi kita pun juga nggak enak dan kita dalam situasi yang sebenarnya toxic atau negatif gitu ya.
Kita kan berpikir yang keluar pun jadi pasti akan beda.
Energi yang kita bawa pun juga pasti akan beda gitu.
Sama halnya dengan kalau orang selalu berpikiran gini.
Kayaknya gue nggak deserve deh cowok yang ini.
Dan ya lu akan ngerasa kalau lu nggak deserve.
Gitu. Ya udah, jalan di tempat aja gitu sampai seterusnya kan.
Atau kenapa ya gue selalu ketemu dengan orang yang udah menikah atau orang yang nggak available misalnya gitu.
Selalu berpikirannya begitu, tapi harusnya kan diganti.
Bilang kalau oke, I wanna meet someone yang bla bla bla bla bla gitu.
Jadi harus ini dan makanya wants and needs itu tuh beda ya.
Wants itu lebih ke our ego.
Oh, maunya tinggi, maunya lulusan dari luar negeri.
CV apa gimana sih itu?
Tapi yang kita butuhkan kan enggak.
Tolong digarisbawahi itu ya.
Tapi ada juga orang yang
Kalau ngomong jatuh di lubang yang sama tuh jahat nggak sih? Ada banjir. Tapi
Tapi maksudnya kayak mungkin ngalamin itu entah kedua kali atau ketiga kali ada terjebak di.
Nah, itu sebenarnya yang toxic hubungannya apa emang sebenarnya dia dirinya dia tuh toxic gitu?
Karena dianya udah familiar. Kenapa?
Akan susah untuk memperbandingkannya gitu.
Dan aku punya beberapa temen yang mereka tuh menikah sampai 14 tahun and still in a toxic marriage gitu ya.
Dan tahu dan aware, tapi nggak bisa keluar.
Tapi kalau marriage beda nggak sih? Terus ada juga yang
Perbedaannya adalah hanya legal paper, that's it.
Terus kalau misalnya urusan, kalau misalnya yang pacaran, udah putus, balik lagi, putus, and then ketemu yang baru, begitu lagi, ketemu yang baru, begitu lagi.
Sampai ketemu yang baru dan kebetulan healthy, dianya nggak realize kalau dia itu di healthy relationship.
Dan jadinya ngebikin create another drama dan masih kebawa baggage-baggage yang lama.
Jadi ketika misalnya kamu misalnya gitu di toxic relationship, and then ketemu dengan yang healthy relationship.
Pasti akan ada perbedaan, kok jadi aman ya.
Kok jadi nggak ada challenge anymore gitu.
Kok jadi nggak ada drama?
Akhirnya kamu yang akan create drama sendiri.
Tapi it good if you can talk with your partner dari awal.
Kalau anyway aku tuh di toxic relationship beberapa kali segala macam dan nah, misalnya.
Gitu ya. Nah, itu harus dilakuin sebelum pacaran tentunya.
Jadi dia juga tahu kalau ternyata mungkin dia juga ada di toxic relationship.
Kuncinya adalah kitanya dulu.
Jangan selalu ngelihatnya yang ke luar.
Karena kalau kitanya nggak kenal dengan diri kita sendiri, akan susah ngeliat keluar gitu.
Kitanya nggak tahu yang kita mau.
Iya nggak sih? Ya.
Oke, kamu berarti ternyata your deal breaker nggak bisa dibentak misalnya gitu ya.
Main tangan misalnya gitu ya.
Tapi kalau kamu nggak realize itu dan it happens to you, it's normal for you gitu loh.
Jadinya akan begitu.
Itu mungkin salah satu pemicu juga angka KDRT tinggi. Ya.
Karena menormalisasikan KDRT gitu.
Padahal itu jatuhnya udah kriminal.
Ini di kuping udah bilang, eh oke waktunya bentar lagi nih ya.
Panjang gitu ya. Panjang, kali lebar, kali tinggi. Kayaknya 2 jam.
kayak dua jam
Kita baru ngomong bentar deh, kok udah di kode-kode sih.
Dengan orang yang pernah ada di situ.
And thank God kamu udah melewati masa itu dan ketemu dengan orang yang jauh lebih baik.
Yang membuat hubungan kalian sehat.
Zola juga punya perspektif yang lain.
Mungkin sebelum kita tutup.
Mungkin dari Zola dulu deh gitu.
Buat yang sekarang masih ada di masa toxic.
Either dia sadar atau enggak gitu.
Kalau buat yang mereka lagi kalian yang misalnya lagi di toxic relationship,
Selagi masih ada dalam situasi itu nggak akan bisa melihat jernih.
Mesti harus keluar dan harus ngelihat dari helicopter view.
Ketika melihat dari helicopter view.
Dan tahu sebenarnya.
Atau mungkin mulai dari list down.
Kita kan di toxic relationship nih pasti nggak tahu nih.
Perbandingan, mulai compare diri kalian sebelum di relationship.
Dengan sesudah, maksudnya sedang di relationship yang sekarang.
Pasti akan kelihatan ketika kita bikin perbandingan.
Gue yang dulu dengan gue yang sekarang.
Dan ketika di list down,
Dan realize ternyata gue beda banget.
Dan selalu diingat kalau
Jangan pernah berpikir kalau
Masih ada nggak ya di luar sana?
Karena banyak banget yang mereka nggak putus karena aduh males mulai lagi.
Masih ada nggak ya yang memang cowok atau cewek yang benar di luar sana gitu.
Tenang, masih banyak di luar sana.
Masih banyak ikan-ikan di laut.
Pancing. Kalau nggak ada nanti lari ke aku juga ada.
Aku tuh kenal Zola tuh udah nggak tahu berapa lama, udah. Lama
Lama banget lah gitu.
Jadi tapi kayak setiap kayak ngomong, ya damn.
Belajar banyak banget loh. Iya.
Mungkin salah satu solusinya adalah ketika mungkin kita kesulitan untuk mencari orang baru gitu.
Mungkin salah satunya dengan bantuan matchmaker ya.
Matchmaker kan sekarang maksudnya ada banyak.
Ada memang personal matchmaker gitu.
Ada juga mungkin kayak.
Yang mungkin juga harus pikiran kita kalau dating apps, soalnya kan banyak orang yang mungkin takut untuk memulai di situ.
Karena ini tuh kayak rimba, gue gak tahu ketemu orang siapa ya.
You try. Dari situ semua loh rata-rata sekarang udah. Butuh effort.
Dari awal dari situ sampai akhirnya menikah.
Oh, maksudnya dari dating app.
Dari dating apps. Oh, Iya. Jadi
oh tuh kan banyak
Hal baik terjadi dari dating apps. Jadi
At least walaupun tidak cepat mendapatkan pasangan dari ya itu tadi.
Seenggaknya kita mencoba untuk membuka diri dulu, itu kan yang paling penting ya.
Jess, terakhir dong dari kamu.
Jadi buat yang pernah punya pengalaman ya.
Aku kalau dari aku tadi udah sempat aku state juga bahwa bukan tugas kita untuk merubah seorang.
Dari bahasanya aja mengubah seseorang aja juga.
Bukan kontrolnya kita gitu.
Dan sayangin diri sendiri dulu.
Tadi kayak Kak Zola bilang, ketika kita udah sayang sama diri sendiri, kita memahami diri sendiri, akhirnya kita tahu.
Karena mereka yang paling, orang-orang yang sayang tulus sama kamu tidak akan menyakiti kamu.
Dengan sengaja ya.
Dan mereka pasti rata-rata kan mengenal lebih lama bahkan dari pasangan yang kita sudah.
Itu rata-rata seperti itu kayak.
Jadi mereka tahu sebenarnya asli kita seperti apa dan merasakan sendiri perubahannya.
So, mulai buka kupingnya, buka matanya.
Lebih sayang sama diri sendiri dulu, karena ketika kalian sudah memahami.
Kalian belajar bahagiain diri sendiri.
Nanti those happiness yang dari around you akan nyampe sendiri dan jalan akan kebuka sendiri.
Kayaknya cukup nyetrum ya buat yang nonton ya.
Jess dan Zola.
Ya, thank you banget.
Ya kan, mudah-mudahan ya kita berharap dari obrolan ini tuh bisa membuka perspektif orang.
At least membantu sedikit menyembuhkan trauma atau mungkin dan apa ya, bisa memacu orang lain untuk sedikit bergerak.
Jadi tidak menutup diri dan segala macam.
Dan itu udah deh, kalau misalnya yang masih ada toxic, gone.
Berani ambil langkah itu.
Nanti kapan-kapan kita mungkin bisa ngebahas yang lebih nyetrum lagi ya about relationship.
Ya kan, jangan.
Digital era ya.
Aku gak ngerasain lagi.
Ya udah cukup.
Udah nikah udah ngapain ngerasa.
Tapi jangan gitu.
Orang kadang ketemu gue mendadak single gitu.
Mendadak single banyak.
Karismanya kuat banget loh Kak Zola ini.
Oke, itu tadi Secret at Newsroom hari ini.
Mudah-mudahan obrolan kita bisa nyetrum kalian semua.
Kita ketemu lagi di Secret at Newsroom di another episode ya.
Tetap bersama kami.